Pasti ada hal yang belum.
Emak ceritain tentang papa ke cucu.
Apa yang membuat kamu
Minum minum sama temen temennya.
Bu Dokter baca sendiri aja.
Ini nggak seperti karangan yang ditulis oleh anak SD, Bu.
Denny menulis tentang foto yang ada.
Di dinding di depan kelas.
Tapi dari ceritanya.
Kita merasa kalau Denny itu menceritakan tentang.
Ayah dan ibunya.
Coba deh Bu Dokter baca.
Suasana kelas yang gaduh.
Tapi justru kita membayangkan.
Rumahnya yang sepi.
Saya jadi penasaran buat ngebacanya.
Popon aja sedih membacanya, Bu.
Sekarang kita udah bisa mengkelompokkan anak-anak.
Sesuai bakatnya masing-masing ya, Bu.
Dia lebih teoritis, Bu.
Lebih mengutamakan logika.
Mudah-mudahan kita bisa menemukan.
Banyak bibit berbakat ya, Bu Yola.
Saya sih yakin.
Sebenarnya di desa lain juga masih banyak.
Bibit-bibit yang berbakat.
Cuma sayang aja gak ada yang merhatiin.
Sebagus apa pun bibit.
Itu tetap membutuhkan pupuk.
Boleh saya lihat karangan yang lainnya, Bu Guru?
Yang punya Edward.
Ian pasti ketawa deh bacanya.
Assalamualaikum, Pak.
Kamu ke Cibulan ya.

Sekalian antar sound system yang di rumah Ciraos.
Rumah Ciraos sudah dibeli Eros.
Oh begitu, Pak.
Ya udah kalau begitu, Pak.
Begitu Barnas dari dulu.
Mabok dan berjudi.
Ngumpul sama teman-temannya.
Pulang ke rumah marah-marah.
Kalau nggak beli minuman.
ya buat berjudi
Ya buat berjudi.
Dulu dia punya tanah.
sepetak di belakang rumahnya
Sepetak di belakang rumahnya.
sepetak di belakang rumahnya
Suatu ketika dia berjudi sama.
satu ketika dia berjudi sama
Dia kalah banyak.
Tanah itu terpaksa dijual untuk bayar utang.
Akhirnya mamamu mau dijual ke bandar judinya.
Mamamu dulu masih muda cantik sekali.
Mamamu masih hidup.
Itu juga yang membuat.
Papa dan mamamu mau bercerai.
Kenapa emak gak cerita ini dari dulu sama cucu?
Karena emak merasa nggak perlu cerita, cu.
Mak teh udah mau ceritain sama cucu.
Tadi Mas Suha datang.
Terus kamu bilang apa?
Pinter kamu, Nin.
Jawaban saya nggak salah, Kang?
Jawaban kamu tepat.
Ada apa ya, Bu?
Bu, ada apa?
Bu, pinggang saya kok sakit banget ya,
Nggak mau, Bu.
Ntar salah-salah saya mah keguguran lagi.
Atau ke dokter aja, Bu.
Saya nggak mau dokternya genit.
Ibu panggilin dokter aja ya, Bu, ya.
Pelan pelan.
Aduh.
Larang dia dagang.
Mimin teh gak boleh ngobrol dulu sama Ucuy.
Oh iya, kalau gitu ama aja ya yang bilang sama Ucuy.
Iya, Pak. Nanti Ama yang telepon ya.
Pakai HP Mimin aja, Mak.
Tatang lagi ngebersihin motor emak yang kotor.
Biar bersih dan kinclong.
Gak usah, Tang, gak usah.
Biar nanti Kang Aceng aja yang bersihin.
Ya, sekarang.
Ya udah atuh, Mak.
Eh, Tang, lapnya taruh dulu.
Tuh, Mang, lihat, Mang.
Ica dapat hadiah.
Ini mah mama juga setiap hari dapat SMS beginian, Ice.
Menang kan Ica?
Itu mah SMS penipuan.
Iya, Uwa juga pernah dapat seperti itu.